Sejarah membuktikan bahwa setiap terjadi perubahan teknologi pada industri maupun pasar konsumen,
Maka model-model bisnis lama akan tergerus atau bahkan tersingkir dari persaingan.
Hanya mereka yang mampu bertahan dan menyesuaikan dengan teknologi yang bisa terus berjalan ke depan.
Dan pembayaran juga terjadi semakin cepat. Masuknya industri digital dan teknologi telah mengubah kehidupan kita sehari-hari.
Sekarang ke mana-mana yang penting jangan sampai ketinggalan handphone.
Itu yang berbahaya buat pembayaran-pembayaran.
Nah, kita sudah kedatangan bintang tamu spesial hari ini, yaitu Mas Erwin Haryono.
Mas Erwin ini ahlinya bidang digital.
Pembayaran, payment, dan dia juga sekarang direktur eksekutif di Departemen Kebijakan Sistem Pembayaran Bank Indonesia.
Jadi yang mengatur sistem pembayaran di Indonesia ini.
Kita lihat ini zaman ya dibandingin zaman saya dulu ya, mungkin kita dulu masih berandal pada kertas dan koin.
Apa sih yang kelihatan berubah nih dari teknologi khususnya nanti di payment?
Saya kira ini di balik kaos kaki yang meriah ini, di belakang itu ada sebuah, kalau boleh saya menyebutnya silent revolution.
New York itu ada sebuah distrik Wall Street namanya, di mana di situ tuh orang-orang tuh karena memang bankers gitu.
Dia harus bekerja dengan formal, termasuk anak-anak mudanya.
Memberontak. Jadi dia tetap pengen, dia harus formal karena pekerjaannya.
Tidak pengen kehilangan daya hidupnya.
Dia kemudian untuk menghidupkan daya hidup itu, dia pakai kaos kaki kayak begini-begini.
Jadi seolah-olah ketutup, tapi dia tidak pengen hilang.
Banget. Masuk ke kita, kemudian kita hanya melihat sisi negatifnya saja.
Memang betul banyak sisi negatifnya.
Tapi di belakang itu sebenarnya ada revolusi besar gitu.
Oleh para teknolog yang tidak puas sebetulnya waktu itu karena krisis di Amerika.
Begitu kuat kepada cara kita mengelola keuangan.
Nah, mereka bilang bahkan sistem itu korup.
Korup dalam pengertian bukan korupsi KPK gitu. Iya.
Dia bilang kan bank sentral mencetak duit.
Terus kemudian masuk ke perbankan berlipat-lipat jadi M2.
Di Indonesia yang mungkin tidak secanggih di sana aja.
M0 ke M2 itu sudah meningkat sekitar 7 kali lipat.
Jadi they are making money, huge money gitu ya.
Dan kemudian mereka menciptakan sekuritisasi segala.
Dan kemudian pemerintah justru ngebantu.
Para teknolog kemudian melihat secara sistem ini kok kayaknya nggak benar gitu.
Mereka pengen membuat semacam sistem alternatif.
Mereka membuat sebuah platform teknologi yang disebut sebagai blockchain.
Blockchain di mana dengan teknologi itu hubungan orang dengan orang lain itu bisa dilakukan secara langsung peer to peer. Gitu.
Tidak perlu lagi ada pihak ketiga yang mereka bilang korup tadi itu.
Poin saya adalah ternyata dari situ kemudian muncul revolusi besar yang lain.
Mereka bilang payment itu terlalu mahal.
Segmented, dikuasai oleh beberapa pemain saja. Gitu.
Kalau masih ingat Facebook mau bikin Libra tuh.
Memang kemudian kalau kita baca papernya ya, seolah-olah noble gitu ya.
Dia bilang pengen bilang bahwa kenapa kita tidak bisa mengirim uang semudah, secepat, dan semurah kita ngirim teks.
Mungkin agak mengerikan juga kalau dari sisi pengguna mungkin oke lah.
Tapi sebagai pengawas, keamanan, Itu isunya.
Bayangkan sekarang 5 tahun dari sekarang.
Semua orang sudah menggunakan digital economy.
Di Indonesia itu juga sedang terjadi. Sedang terjadi.
Terus kemudian dia main di payment. Iya.
Kemudian belakangan dia masuk juga ke pasar uang.
Dalam waktu singkat juga dia bahkan sudah dana kelolaan mengalahkan JP Morgan.
Yang umurnya mungkin udah lebih dari 100 tahun kali.
Nah, yang terjadi adalah revolusi.
Persoalannya kemudian pada saat tadi yang tadinya niatnya bagus untuk mengubah sesuatu yang mereka bilang korup tadi itu.
Tapi ternyata juga dia menghasilkan raksasa baru.
Kasusnya Alibaba tuh menarik banget tuh. Nah, betul betul.
Tiba-tiba ada sebuah kapitalis di negara yang bahkan super kapitalis.
Tapi poinnya adalah revolusi itu kan sedang terjadi.
Memang yang tadi dikatakan blockchain itu sudah di pengkolan.
Tapi kalau kita terlambat sebagai otoritas.
Atau masyarakat juga terlambat dalam menyikapi hal itu.
Nah, ini akan berdampak.
Mas Erwin di bidang payment system.
Melihat ini dan menyikapinya gimana?
Kan ini masalah keamanan juga. Nah.
Tahun lalu kemudian kita menyelesaikan apa yang di payment.
apa yang kemudian disebut sebagai blueprint sistem pembayaran dua ribu dua puluh lima
Karena tadi itu, karena ini fundamental, kita nggak bisa.
Pretelan, ketengan itu tuh udah nggak bisa.
Jadi dilihat payment ini sebagai satu.
Sebagai sebuah respons terhadap shock yang tadi sangat fundamental.
Apa aja tuh yang ada di yang paling penting buat masyarakat ketahui sekarang?
Yang pertama bahwa blueprint itu dimulai dengan visi.
Visi yang pertama itu harus integrated apa namanya pendekatannya.
Terus kemudian perlu ada dorongan digital transformation di dunia keuangan.
Terus juga harus striking the right balance.
Dan juga karena kita otoritas di Republik Indonesia.
Kita harus mementingkan national interest. National.
Dengan visi itu kemudian kita membuat 5 working group.
Mungkin saya simplifikasi saja.
Working group yang pertama, kita harus mendorong perbankan khususnya.
Karena dia masih 80% di dalam industri finance.
Tapi juga selain digitalisasi perbankan.
Dia harus masuk kepada konsepsi open banking.
Oleh teknologi dan seterusnya dan seterusnya.
Kita harus memperbaiki secara struktural.
Jadi ke depan itu kemungkinan besar masa depan pembayaran itu akan menggunakan Mobile. QRIS apa? Mobile.
Cuman QR-nya tuh masih sendiri-sendiri.
Kayak kalau lu kebetulan ke warung atau ke toko.
Nggak efisien. Kalau Mas Ijun punya merchant,
Itu bisa komunikasi dengan QRIS tadi. Bisa.
Jadi QRIS ini semacam bahasa yang menyamakan dari semua aplikasi ya.
Sebagai pedagang saya hanya punya satu.
Yang kedua, yang di tengah kita lagi ngebangun.
Yang disebut sebagai
Bahasa Inggrisnya sih Unified Payment Interface.
Jadi ini sebuah interface.
Di mana semua players di sistem pembayaran akan terkoneksi oleh interface itu.
Sehingga nanti kita bisa dapat semua datanya. Semua datanya.
Karena itu penting untuk kepentingan pengawasan dan sebagainya.
Sebenarnya aplikasi dari application programming interface.
Nah, di belakang nanti bahkan kita mau ganti mesinnya.
Kita sebut sebagai BI Fast Payment.
Bahkan nanti belakangan RTGS mau kita ganti juga.
Gimana transfer uang bisa semakin cepat gitu kan. Ya.
Dalam waktu mungkin mudah-mudahan 2 tahun dari sekarang.
Kenapa kita tidak bisa ngirim uang secepat dan semudah kita ngirim teks?
Yaitu retail payment yang 24/7.
Juga ada financial market infrastructure yang lain juga harus kita benar.
Pasar keuangan juga harus kita benerin.
Tadi kita cerita tentang Alibaba tadi itu ya.
Di belakang semua bisnis Alibaba yang begitu cepat menggurita itu adalah penggunaan data.
Nah, ini yang mungkin kita kurang-kurang bahas ini di Republik ini.
Kita hanya dengar-dengar jargon-jargon data as the new oil.
Nah, working group keempat pengen kemudian ada sebuah infrastruktur data.
Di mana data-data, disebutnya data granular.
Jadi kan the beauty of digital economy adalah setiap transaksi itu kan ada datanya.
Kue, kue itu terus mata kita.
Kalau kita beli pakai uang tunai,
Nah, data-data itu dulu itu kan dikuasai tadi itu.
Yang menciptakan dari fintech menjadi big tech gitu.
Bahkan kasusnya too big to fail bahkan. Iya.
Nah, working group keempat bercita-cita menggeser penguasaan data dari ranah private ke ranah publik.
Supaya nanti transformasi digital yang menggunakan data.
Tapi dari sisi keamanannya sendiri gimana?
Masyarakat kan merasa nanti gimana keamanan data saya.
Karena jutaan data tadi itu akan tidak ada gunanya kalau tidak ada ini. Kita bisa.
Ada sebuah transformasi digital yang bisa dinikmati oleh semua.
Kita dapat digital transformation ya.
Tapi kita tidak harus dapat risikonya berupa raksasa baru tadi itu.
Bicara tentang kita pengen bikin legal reform.
Sekarang ini ada ratusan ketentuan sistem pembayaran yang membingungkan. Oke. Membingungkan.
Itu nanti mau semua direformasi semuanya.
Nanti akan ada satu PBI.
Jadi nanti akan direstruktur itu semua.
Restruktur, bahkan kita lagi berpikir untuk mereklasifikasi payment.
Tapi intinya adalah akan ada legal reform yang mendasar di sana.
Karena yang sekarang ini current regulation itu terlalu sulit untuk menghadapi tantangan besar.
Prinsip-prinsip semacam apa yang sangat populer.
Principle based approach itu akan digunakan ketimbang rule based approach.
Pasti rejim perizinan juga harus berubah.
Di dalam situ juga ada salah satu proyek di dalam working group 5 tadi itu tentang cyber security.
Karena semua manfaat itu datang dengan risiko.
Nah, jadi working group 1, 2, 3, 4, 5 itu pengen mengatakan inilah respons dari Bank Sentral untuk menghadapi shock yang memang fundamental tadi itu.
Jadi Sobru, Sobat Rupiah ini Pembicaranya menarik sekali. Oh, Sobru.
Sangat mencerahkan kita semua.
Jadi bagaimana perubahan-perubahan itu tadi di bidang payment, di bidang digital.
Memengaruhi kehidupan kita, tapi bagaimana juga respon daripada otoritas dalam menyikapi hal tersebut.
Ini adalah bagian dari perubahan-perubahan dan semangat untuk melakukan revolusi sebenarnya.
Revolusi di pembayaran tentu dalam arti positif.
Dalam arti creativity anak-anak muda, tapi juga dijaga dalam koridor kehati-hatian tadi.
Tentunya keamanan konsumen termasuk ya.
Jadi sekarang pemerintah sedang berusaha menggolkan rancangan undang-undang yang disebut pelindungan data pribadi.
Jadi semua data-data tadi itu harus dilindungi.
Tanpa itu penggunaan data tidak bisa terjadi.
Itu juga sedang terjadi dan juga masuk diskusi di working group kelima tadi. Oke.
Nah, itu tadi penjelasan dari Mas Erwin yang sudah mencerahkan.
dan kita bisa melihat bagaimana bank indonesia sudah mampu menghidupkan data
Bank Indonesia sudah mampu mengantisipasi terjadinya perubahan-perubahan di bidang pembayaran digital melalui blueprint sistem pembayaran Indonesia.
Kalau kita nggak ikut berubah juga, wah kita bisa ketinggalan nanti dengan perkembangan zaman.